Next on Showbiz, aktor Reza Rahadian kembali beradu akting dengan aktor Laura Basuki dalam film terbarunya bertajuk Berbalas Kejam.
Film garapan Teddy Soeriaatmadja ini bercerita Adam, seorang arsitek berbakat yang hidupnya dipenuhi dengan rasa trauma setelah keluarganya dibunuh di depan matanya oleh tiga orang perampok.
Apa rasanya jika melihat orang yang kita sayang terbunuh di depan mata kita? Satu bagian dari sandiwara.
Pasti sangat berat dan membuat trauma yang sangat dalam. Maaf, Jaksa, saya harus syaratkan supaya progres seperti
Situasi itulah yang harus dihadapi oleh karakter Adam dalam film Berbalas Kejam. Apa yang kamu rasain sekarang? Ada.
Sebuah film drama thriller yang disutradarai oleh Teddy Soeriaatmadja ini menampilkan kisah pilu mengenai trauma dan balas dendam. Aku nggak tahu mau ngapain lagi, Jade, but Menurut kamu dendam itu solusi terbaik?
Mungkin. Saya.
As a storyteller, saya ingin bikin film dengan genre revenge, revenge story, yang temanya revenge.
Tentunya, tapi saya mau ngambil dari sudut pandang an emotional journey of one man itu aja sih sebenarnya.
Jadi bukan a stylized action film atau thriller, tapi lebih ke an emotional journey of one man yang kena musibah, terus kira-kira traumanya ini nge-build ke arah rasa dendam.
The idea was that gitu. Jadi.
Kalau inspirasi susah, karena gini, karena saya juga I'm not academically trained as a filmmaker, maksudnya saya nggak sekolah film.
Tapi most of my film school itu kan nonton-nonton film.
Jadi waktu masih kecil kan I've seen a lot of revenge films gitu. Mungkin dari situ juga banyak gitu ya inspirasinya gitu.
Tapi revenge itu kan sangat primal sekali ya, and then it's something that everybody as an audience tuh bisa connect to that rasa gitu.
Karena rasa itu sangat sangat kita kenal.
Rasa dendam itu.
Jadi I wanted to do a story based on itu aja, rasa itu aja.
Membawa nafas baru bagi perfilman Indonesia, Teddy memilih Reza Rahadian untuk menjadi pemeran utama yang membuat kita mengikuti perjalanan emosi karakter Adam dan membuat kita tenggelam dalam cerita yang disuguhkan.
Saya pernah kerja sama Reza Rahadian 10 tahun yang lalu.

Selama 10 tahun ini kita sering, ah, kapan ya?
Kerja bareng lagi atau apa, tapi belum sempat-sempat.
Tapi when I wrote this script, itu saya juga sempat kepikiran Reza karena I felt that kalau misalnya udah nonton filmnya, the film needed an actor yang bisa emotionally drain.
Di karakternya gitu.
Udah. Gak ada perubahan. Lo jalan di tempat.
Berbalas Kejam menceritakan tentang karakter Adam, seorang arsitek yang menjalani hidup.

Karena melihat istri dan anaknya dibunuh di depan matanya sendiri, hingga akhirnya ia berniat untuk membalaskan dendam.
Apa yang kamu rasain sekarang?
Selain Reza Rahadian, film ini juga dibintangi oleh nama-nama besar lain dari dunia perfilman Indonesia.
Tadi kalau kita udah ngobrol-ngobrol sama sutradaranya, sekarang giliran.
Aku nih mau tanya-tanya sama semua pemeran ataupun all cast yang udah di sini.
Udah ada Mas Baim Wong, Mbak Laura, Mas Reza Rahadian dan juga Mas Yoga.
Peran dari masing-masing.
Peran sebagai Amanda, psikolog.
Kalau psikolog ini sih sebenarnya lebih banyak baca, terus mempelajari skenario dan banyak tanya juga sama Mas Teddy karena dia juga backgroundnya psikolog.
Jadi sebenarnya tugas aku di sini hanya menghidupkan karakter Amanda gitu.
Karena skenario-nya udah ditulis dengan sangat.
Rapi, background karakternya jelas gitu.
Saya berperan sebagai Dias, polisi investigasi.
Ada masa persiapan sekitar 2-3 minggu begitu kan untuk jelang ini sampai syuting ya.
Saya dikasih adegannya, saya dapat skenario-nya gitu kan ya.
Latihan, latihan lebih banyak. Kalau
Polisi, kalau sebagai polisi sebenarnya lebih ke sisi playful aja sih ketika berhadapan sama orang yang memang kita curigai atau apa.
Lebih ke sisi di situ diceritain yang di dalam naskah ini.
Jadi saya lebih ke di permainan itunya aja tuh, di adegan itu tuh yang saya latih.
Beberapa ada ngobrol-ngobrol sama polisi, adalah di.
Saya menjadi Karni, saya di sini karakternya yang membuat Reza itu berubah.
Enggak sih, lebih ke skenario-nya bagus sih.
Sama saya dari awal memang mau banget Reza sama Laura itu yang main dari awal.
Kalau itu ya as a producer ya, tapi sebagai pemain, kalau saya melihatnya karakternya menarik.
Karena ya itu dia merubah Reza menjadi seperti.
Saya berperan sebagai Adam, seorang family man yang begitu mencintai keluarganya.
Karakternya memang heavy, tapi saya lebih merasa mungkin.
Kalaupun ada capek itu lebih ke fisik kali ya.
Capeknya lebih ke fisik karena saya merasa.
Draining banget mainin karakter Adam ini.
Jadi Laura mungkin yang juga waktu itu ada di set Baim gitu yang bisa ngelihat.
Bahwa it's exhausted gitu. Maksudnya memerankan ini tuh it's quite
Energinya lumayan banyak gitu. Jadi lebih ke fisik aja sih.
Tapi kalau mentally I'm good, I'm okay gitu.
Maaf, tiap sesi harus saya rekam supaya progresnya terdata. Yang mereka nggak ada.
Dengan durasi 1 jam 49 menit, alur film Berbalas Kejam berjalan dengan cepat tanpa banyak bertele-tele. Semenjak mereka Video, gue gak tahu gitu. Menurut kamu tim kamu itu solusi terbaik?
Aksi kejam sudah dimulai sejak babak pertama, membuat para pemain harus melakukan adegan
Enggak sih, karena action sequence-nya memang didesain untuk tidak terlalu well choreographed gitu ya.
Bukan kayak film action gitu, yang maksudnya yang fightingnya tuh di choreograph gitu.
Jadi cukup persiapannya cukup nggak terlalu panjang untuk itu dan nggak terlalu sulit.
Dan sebagian dari saya mati.
Selain akan mempertanyakan sisi manusiawi manusia saat menghadapi sebuah kehilangan.
Film ini sendiri memperlihatkan emosi seseorang saat memiliki dendam yang harus dibayarkan. Kasih ini setahu saya.
Para penonton akan dibuat tenggelam dalam alur ceritanya. Itu bukan salah kamu. Tapi menghadapi dan mengatasi trauma
Secara khusus nggak ada, tapi saya cuma bisa bilang mungkin mudah-mudahan peran ini bisa mewakili.
Bagaimana banyak perasaan-perasaan seseorang yang begitu mencintai keluarganya.
Bapak kenal dengan yang namanya Frankie?
Penasaran seperti apa kelanjutan ceritanya?
Berbalas Kejam akan tayang perdana di platform streaming Prime Video pada tanggal 16 Februari 2000.
Bella Mulahela, Sarzanindia, Jakarta.